Jelang persidangan perdana kasus dugaan korupsi pengadaan KTP elektronik,
Pimpinan KPK meminta semua pihak untuk menunggu pembacaan surat dakwaan.
KPK optimis fakta keterlibatan anggota DPR akan terungkap di persidangan.
Wakil Ketua KPK Laode M. Syarif mengisyaratkan nama tersangka baru akan muncul.
Dalam persidangan terdakwa Irman dan Sugiharto.
Laude membenarkan ada sejumlah anggota DPR yang berinisiatif mengembalikan uang bancakan.
Proyek iktp di Komisi 2.
KPK juga meyakini unsur legislatif turut bermain dalam proyek KTP elektronik 2011 silam.
Namun pimpinan KPK menegaskan tidak ada tekanan politik dalam pengembangan penyidikan kasus ini.
KPK juga membantah telah berkonsultasi dengan Presiden Joko Widodo.
Untuk membahas perkembangan kasus korupsi KTP elektronik.
Kalau ektp itu seperti yang saya sudah bicara beberapa hari yang lalu.
Tunggu saja di persidangan.
Tunggu saya di persidangan.
Soal tersangka baru di situ juga akan kelihatan nanti di persidangan.
Siapa-siapa saja yang akan dianggap sebagai turut serta.
Apakah sebagai saksi dan lain-lain itu akan jelas di persidangan.
Sementara sebanyak 14 orang sudah mengembalikan dana yang diduga terkait dengan korupsi pengadaan KTP elektronik.
Dengan nilai 30 miliar rupiah kepada Komisi Pemberantasan Korupsi.
KPK akan terus mengupayakan pengembalian kerugian negara akibat kasus tersebut yang ditengarai mencapai 2,3 triliun rupiah.
Kami masih terus mendalami informasi-informasi yang ada dan bukti-bukti yang ada dalam penanganan perkara iktp ini.
Jadi silakan mengembalikan, tentu hal itu akan menjadi faktor yang meringankan nantinya di persidangan.
Meskipun ada ketentuan pasal 4 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 99.
Sampai saat ini informasi yang kita terima total ada 14 orang yang sudah mengembalikan uang kepada KPK.
Dari 14 orang itu ada anggota DPR, total nilai dari pengembalian 14 orang itu adalah 30 miliar rupiah.
Jika masih ada yang mengembalikan, kami persilahkan.
Golkar turut diperiksa KPK dalam penyidikan kasus dugaan korupsi KTP elektronik termasuk ketua umumnya Setya Novanto.
DPP Golkar mengakui kader daerah mulai resah dan merasa kasus ini menyandera Golkar.
Namun Golkar tetap mendukung KPK mengungkap aktor di balik kasus korupsi iktp.

Nah, kita lihat dari Setya Novanto selama 10 bulan kita 17 Mei 2016 sampai dengan sekarang Maret.
Ini berarti sudah hampir 10 bulan.
Bulan, kemudian setahun-setahun lah.
Sekarang Allahu alam kita lihat, tanya sama kalian, kalian yang paling tahu.
Mengetahui namanya masuk dalam daftar nama pembahasan IKTP saat menjadi anggota Komisi 2 DPR dalam BAP Irman dan Sugiharto.
Tersangka dugaan korupsi pengadaan IKTP, Ahok menanggapi santai dan justru menentang proyek IKTP.
Ahok hanya mengikuti pembahasan namun mengaku tidak menerima suap saat ia di Komisi 2 DPR RI.
Saya paling keras menolak iktp.
Saya bilang pakai aja Bank Pembangunan Daerah.
Semua orang mau bikin KTP masih ada rekamannya kok.
Lebih baik kalau kamu merasa 6 bulan pengen tinggal di kota Bandung misalnya, kamu daftar kota Bandung saja.
Jadi daftarnya pakai siapa?
Lapor aja ke Bank Jabar.
Jadi kayak kartu mahasiswa.
Semua orang udah usia KTP punya rekening bank.
Sehingga kita juga bisa mengarahkan negeri ini menjadi negeri yang non tunai.
Karena semua orang dewasa langsung punya ATM, langsung punya itu.